Cair dalam waktu selambat-lambatnya 24 jam setelah kecelakaan terjadi. Seluruh ekosistem kita sudah terintegrasi secara sistem. Jadi kalau ditanya SLA-nya, gitu ya, sebetulnya kalau di industri asuransi itu bayar klaim itu bisa 3 bulan gitu. Tapi di Jasa Raharja SLA-nya 3 hari. Realisasinya itu untuk membayarkan santunan kecelakaan meninggal dunia.

laba tahun berjalan rp satu lima puluh satu triliun ekuitas rp sebelas lima puluh enam triliun dan memiliki aset rp tujuh belas tiga puluh satu triliun

Mudik Sehat bersama BUMN 2022 menyukseskan kegiatan mudik gratis nasional. Tujuannya guna menekan angka kecelakaan selama masa mudik Lebaran. Tujuannya adalah memindahkan para pemotor, pemudik yang menggunakan kendaraan bermotor, ya. Pemudik yang menggunakan kendaraan bermotor itu resiko kecelakaannya kan sangat tinggi. Kami memindahkan mereka ke transportasi yang terkoordinir dan kami upayakan lebih aman gitu melalui bus dan kereta atau kapal. Berbagai upaya mengurangi risiko kecelakaan.
Dilakukan Jasa Raharja membuahkan hasil. Terlihat pada pencapaian kinerja keberlanjutan PT Jasa Raharja sepanjang tahun 2020. Pada tahun 2020, kinerja ekonomi PT Jasa Raharja patut diacungi jempol. Pada tahun tersebut, PT Jasa Raharja berhasil meraih pendapatan 6,28 triliun rupiah. Laba tahun berjalan 1,

PT Jasa Raharja juga berhasil memanfaatkan sekitar 26 miliar.
Untuk pengembangan sosial kemasyarakatan dan 9,66 miliar rupiah untuk pemberdayaan ekonomi masyarakat.
Dalam menghadapi revolusi industri 4.
Jasa Raharja bertransformasi dengan meluncurkan aplikasi JRku pada Mei 2019.
Hingga Februari 2022, aplikasi ini telah diunduh oleh lebih dari 50 juta pengguna.
Lewat aplikasi ini, masyarakat bisa mengajukan santunan secara online dengan mudah.
Bahkan bisa mengecek masa berlaku sumbangan wajib dana kecelakaan lalu lintas jalan atau SWDKLLJ.
Yang tertera di STNK dengan mengisi informasi data berupa nomor polisi dan rangka kendaraan.
JRku juga menyediakan fitur MyTrip yang dapat merekam aktivitas perjalanan penggunanya.
Sehingga mempermudah dalam proses verifikasi pengajuan santunan jika terjadi kecelakaan.
Ada empat segmen khususnya.
Yang pertama korban kecelakaan.
Kemudian pengusaha otobus.
Dan yang keempat adalah masyarakat pengguna itu sendiri. Ya.
Untuk korban kecelakaan, masyarakat korban kecelakaan ini akan mendapat kemudahan dengan adanya JRku ini.
Yaitu fitur untuk pengajuan santunan secara online. Ya.
Kita membangun model bisnis dengan digital.
Ini adalah jawaban terhadap keinginan Pak Menteri BUMN.
Kehadiran aplikasi JRku disambut baik oleh masyarakat.
Sejumlah kalangan menilai aplikasi ini mampu mempermudah mereka mengakses berbagai informasi.
Terutama layanan pengajuan klaim santunan kecelakaan.
Bagus banget, sangat ngebantu.
Soalnya kan kita kalau untuk jalan langsung klaim segala macam kan waktu kebuang.
Terus belum antri yang panjang.
Waduh, makan tenaga, waktu, biaya segala macam. Dengan adanya aplikasi itu sangat membantu.
Sangat membantu banget.
Positif sih ya, bagus banget sebenarnya kalau misalnya ada aplikasi kayak gini.
Tapi sayang banget kalau misalnya belum disosialisasi, apalagi dari 2019 sampai sekarang.
Belum banyak orang yang tahu gitu.
Atas keberhasilannya dalam berinovasi, PT Jasa Raharja pernah meraih sederet prestasi.
Pada 26 Februari 2020.
PT Jasa Raharja meraih penghargaan sebagai.
Februari 2021, PT Jasa Raharja juga dinobatkan sebagai pemenang terbaik.
Untuk kategori asuransi umum perusahaan milik negara.

Peran aktif Jasa Raharja dalam memberikan pelayanan asuransi sosial kepada masyarakat patut diacungi jempol.
Para pelaksana administrasi sebagai barisan terdepan berperan penting agar setiap santunan dapat diproses secara tepat, cepat, dan akurat.
Di balik santunan diberikan, banyak cerita yang dialami oleh mereka yang bertugas ketika melakukan layanan jemput bola atau mobile service Jasa Raharja.
Ketika peristiwa kecelakaan terjadi, petugas Jasa Raharja dituntut aktif mendapatkan informasi kejadian dari berbagai pihak.
Salah satunya bekerja sama dengan kepolisian.
Bentuk dukungan kita terhadap Jasa Raharja, kami selalu koordinasi dan memberikan informasi bahwa kita misalnya ada kecelakaan, kita memberikan laporan polisi.
Kemudian setelah kita memberikan laporan polisi, kita bisa bareng-bareng bersama rekan-rekan Jasa Raharja untuk mendatangi TKP.
Misalkan nanti sudah clear untuk Jasa Raharja, kita juga bersama-sama memberikan santunan atau mengecek kepada korban ke tempat korban.
Petugas Jasa Raharja juga memastikan kondisi korban kecelakaan jika memerlukan perawatan medis berkoordinasi dengan pihak rumah sakit.
Proses verifikasi data kecelakaan bahkan bisa dilakukan dengan mendatangi langsung tempat kejadian.
Jadi kami akan menindaklanjuti ketika kami dapat laporan dari teman-teman kepolisian ataupun informasi dari teman-teman rumah sakit.
Kami akan menindaklanjutinya dengan cara mendatangi ke rumah sakit.
Benar nggak ini korban laka?
Sesuai dengan laporan polisi yang terbit.
Apabila memang benar dan kemudian bisa diklasifikasikan korban terjamin oleh Jasa Raharja.
Maka pada kesempatan pertama kami akan menindaklanjutinya dengan memberikan surat keterangan penjaminan.
Khusus untuk tabrak lari, ini kan hal yang berbeda ya.
Karena kita memiliki kewenangan untuk melakukan survei bersama, melakukan pengecekan ulang bersama teman-teman Laka, terutama untuk di TKP-nya.
Benar nggak ini korban?
Ini betul-betul korban tabrak lari.
Ya, sebagai penjamin pertama korban kecelakaan lalu lintas, PT Jasa Raharja membangun kerjasama dengan berbagai pihak.
Terutama lembaga atau instansi yang berkaitan langsung dengan peristiwa kecelakaan.
Berbasis pelayanan digital terpadu dari hulu ke hilir, Jasa Raharja bekerja sama dengan ekosistem yang mendukung kinerjanya.
Di antaranya melibatkan Korlantas Polri untuk laporan kecelakaan online dan real time.
Perusahaan farmasi untuk memastikan data dan penggunaan obat sesuai kebutuhan korban kecelakaan.
Penyedia asuransi jaminan lanjutan, hingga perbankan untuk penyerahan santunan secara cashless.
Upaya mempercepat dan mempermudah layanan santunan pun terus dilakukan.
Pihak-pihak terkait yang untuk mensupport sarana layanan santunan, contoh rumah sakit.
Lalu kita bukan hanya bicara dengan stakeholder yang klasik ya, kita juga bicara dengan percepatan layanan.
Jadi kita bicara stakeholder atau pihak-pihak mitra yang bisa mempercepat dan mempermudah layanan santunan.
Contoh, kita juga mengembangkan teknologi pain location.
Jadi kita tahu nanti.
Kita mengembangkan base map.
Yang tahu bahwa titik itu ketika petugas.
Jadi sekarang kan mengandalkan petugas datang ke lokasi.
Jadi kita sekarang ke depannya kita bisa tahu bahwa di lokasi itu.
Rumah sakit, puskesmas, atau ambulans standby itu di jarak berapa dari titik kejadian lokasi kita akan tahu.
Sadar akan menjalankan tugas dan fungsinya.
Petugas Jasa Raharja harus bergerak cepat.
Membantu proses pencairan santunan kecelakaan.
Sekalipun harus menempuh perjalanan jauh dan medan berat menuju tempat tinggal korban kecelakaan.
Seringkali kalau misalkan yang dijangkau sama Jasa Raharja ini,
Terutama orang-orang yang mengalami kecelakaan di kota besar ya.
Kan belum tentu warga kota itu sendiri.
Rata-rata mereka yang dari desa, urbanisasi ke kota.
Ternyata begitu kita verifikasi data-datanya, rumahnya ada jauh dari misalkan dari kota.
Harus ke pelosok desa.
Jalannya pun belum tentu semuanya aspal.
Meskipun sebagian besar sekarang aspal.
Beberapa kejadian makan di motor itu kan ada boxnya tuh.
Nah, box saya itu sampai jatuh dua kali tuh, patah.
Ya karena mungkin medannya, tapi itu bagian dari tantangan ya.
Korbannya meninggal banyak, lur.
Kehadiran Jasa Raharja sebagai pengelola asuransi kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Memberikan manfaat besar bagi masyarakat.
Mengingat setiap korban kecelakaan menanggung kerugian baik secara fisik maupun materi.
Peristiwa kecelakaan berpotensi menimbulkan kemiskinan bagi korban berusia produktif.
Bahkan pada tahun 2011, Kementerian Kesehatan menyatakan WHO menempatkan kecelakaan lalu lintas.
Sebagai penyebab kematian ketiga di dunia setelah HIV AIDS dan TBC.
Angka kecelakaan lalu lintas di Indonesia terbilang tinggi dari tahun ke tahun.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, ada 116.411 kecelakaan yang terjadi di Indonesia.
Sementara sebelumnya di tahun 2018 ada 109.215 kecelakaan.
Puluhan ribu orang meninggal dunia, belasan ribu mengalami luka berat.
Dan lebih dari 100.000 mengalami luka ringan setiap tahunnya.
Sementara pada tahun 2020, Kementerian Perhubungan mencatat.
Dari total 100.028 kecelakaan.
Jumlah korban kecelakaan lalu lintas dengan usia produktif cukup tinggi.
Di antaranya, 29.281 korban berusia 20 hingga 29 tahun.
Dan 18.553 korban berusia 30 hingga 39 tahun.
Pelayanan prima yang dilakukan oleh Jasa Raharja telah membuktikan konsistensinya.
Dalam memberikan perlindungan dasar.
Terhadap risiko kecelakaan dengan pelayanan yang terbaik.
Tak hanya sekadar melakukan kewajibannya.
Sebagai perusahaan yang bergerak dalam bidang asuransi sosial.
Pemberian santunan kecelakaan yang cepat dan responsif.
Menjadi tanda kasih dan kepeduliannya terhadap mereka.
Yang menanggung banyak kerugian akibat sebuah peristiwa kecelakaan.